Limfa Ibu Naila pecah terkena benturan sudut meja.
Dan kami harus segera mengambil tindakan operasi.
Mama gak apa-apa kok. Intan gak usah khawatir ya.
Sebaiknya Bapak segera menyelesaikan biaya administrasi untuk.
Kamu kok gak sekolah?
Kasian loh temen kamu Tiara cantik nanti nungguin.
Alhamdulillah, Mama udah sembuh.
Mama jangan sakit lagi.
Aku senang banget.
Yaudah, kalau gitu sekarang kita ke sekolah kamu ya.
Nay, udah bangun?
Aku beliin makanan buat kamu sama Intan. Pergi kamu. Pergi kamu! Aku udah bilang, aku tuh gak boleh lihat muka kamu lagi. Terus kenapa kamu ada di sini?
Naik, naik, naik. Aduh, Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Mama, Mama kenapa, Ma? Mama. Dokter! Dokter! Kenapa aku jadi

Kita harus segera bawa pasien.
Emergency. Baik, dok. Sabar Bu ya. Sakit. Sakit.
Terkena benturan sudut meja. Dan kami harus segera mengambil tindakan.
Om Mirza, gimana kita mau dapat uang buat operasi Mama? Intan gak
Usah khawatir. Om yakin kok bisa dapetin.
Tugasnya Intan harus berdoa untuk kesembuhannya Mama, ya. Iya, Om. Ya udah sekarang Intan pulang, nanti Intan sakit.